Sampah masih menggunung di depo sampah kawasan Kota Baru, Kota Yogyakarta, Selasa pagi. Padahal
7 unit truk sampah baru kemarin mengangkut sebagian sampah di depo ini. Sampah meluber
Hingga ke jalan yang membuat pengguna jalan harus melambat kendaraannya. Tumpukan sampah.
Ini bahkan sempat mengundang aksi seorang seniman jalanan, Adit Doodleman, yang menggambari
Bungkusan sampah di depo ini. Aksinya dilakukan Ahad sore atau sehari usai hari ulang tahun Kota
Yogyakarta ke-267. Selamat ulang tahun Kota Jogja ke 267. Nyampah. Lukisan sampah berupa
Objek mata warna-warni ini sudah ia lakukan keempat kalinya di lokasi berbeda. Itu mulainya.
Sama Mas, ketika saya gambar naik, terus besoknya hilang. Kalau yang
Sini enggak, sore saya gambar, maghrib udah mulai diambil. Ya alhamdulillah bisa apa? Bisa Nyentil. Cepet.
Sementara itu, para pemilik usaha di sekitar depo sampah mengeluhkan gunungan sampah ini.
Kita ya itu, takut, Pak. Takut karena ngelihat ulatnya, ngelihat lalatnya kan luar biasa, Pak. Baunya, penumpukan. Kalau
Dari atas sana, Pak, toko kita hilang, nggak kelihatan. Dinas Lingkungan Hidup mencatat volume sampah di
Depo Kota Baru ini diperkirakan mencapai lebih dari 60 ton. Sementara kapasitas pengangkutan per
Hari yang maksimal 3 rit saja tidak mampu mengimbangi volume sampah yang masuk. Masalah sampah di
Yogyakarta kembali terjadi sejak 23 Juli lalu ketika tempat pembuangan sampah terpadu Piyungan ditutup.
Hingga awal September. Kini TPST Piyungan dibuka terbatas dengan 3 hari buka dan 1 hari tutup.
Tim Liputan CNN Indonesia, Yogyakarta.